Kita menuju ke informasi selanjutnya.
Jenazah balita korban mutilasi yang dilakukan oleh ibu kandungnya sendiri.
Di Cengkareng, Jakarta Barat telah dimakamkan.
Menurut keterangan para tetangga balita berusia 1 tahun tersebut.
Dimakamkan di tempat pemakaman umum Tegal Alur, Kalideres, Jakarta Barat.
Jasad Arjuna dimakamkan setelah menjalani otopsi di Rumah Sakit Polri Bhayangkara, Kramat Jati.
Di rumah korban pada Selasa pagi masih terpasang garis polisi.
Dan tidak ada aktivitas dari penghuninya.
Polri, langsung rumah sakit Polri.
Ke mana Pak dikuburnya Pak?
Tegalalur. Jam berapa dikuburnya, Pak?
Dari jam 10, jam 11 lah.
Tadi pagi atau kemarin pagi?
Sementara itu, M yang diduga membunuh dan memutilasi anak kandungnya.
Kini menjalani perawatan di ruang isolasi ditemani sejumlah keluarga.
M sebelumnya diantar anggota Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Jakarta Barat.
M menjalani perawatan di ruang isolasi karena diduga mengalami gangguan jiwa.
Saat diperiksa, M bahkan sempat berteriak-teriak di ruang isolasi.
Sementara itu, Lembaga Perlindungan Anak Indonesia melakukan rapat internal.
Membahas kasus mutilasi pada anak.
Pembahasan tidak hanya pada kasus mutilasi di Cengkareng saja.
Tetapi juga di seluruh wilayah lain.
Rapat dilakukan di kantor LPAI di Kompleks Kementerian Sosial Salemba, Jakarta.
Kasus mutilasi yang dilakukan ibu kandung pada anaknya di Cengkareng bukanlah peristiwa satu-satunya.
Ada kasus mutilasi lain yang melibatkan anak-anak yang tengah dibahas di LPAI.
Setelah rapat internal, Ketua LPAI Seto Mulyadi akan menuju Rumah Sakit Polri untuk menjenguk pelaku mutilasi.
Menurut Kak Seto, pelaku saat melakukan tindakan keji itu dalam kondisi kejiwaan yang sakit.
Karenanya LPAI akan mempelajari kasus ini.
Dan masalahnya adalah.
Ini dilakukan oleh orang yang sakit.
Jadi tidak bisa dipidana, tidak bisa disalahkan karena dalam keadaan sakit jiwa.
Dan ini juga hampir dijumpai beberapa tempat demikian.
Sehingga dalam hal ini mungkin yang paling penting adalah juga pemberdayaan masyarakat.
Dalam keluarga yang lebih besar, yaitu RT dan RW.
Tindakan seorang ibu berinisial M yang tega membunuh bayinya sendiri sungguh sulit untuk bisa dipercaya.
Pandangan ilmu psikologi terhadap perilaku orang tua yang tega memutilasi buah hatinya tersebut?
Untuk membahasnya kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan seorang psikolog Elizabeth Santosa.
Selamat siang, Ibu Elizabeth.
Halo, selamat siang.
Baik, Ibu Elizabeth, kami ingin pendapat Ibu Elizabeth secara umum.
Apa sih yang terjadi pada kejiwaan dari pelaku M ini?
Oke, jadi Anda perlu tahu bahwa namanya kejiwaan memang semua asumsinya kepada gangguan jiwa.
Nah, gangguan jiwa itu sendiri.
Macamnya banyak, variasinya banyak, tingkatan dan spektrumnya begitu besar.
Jadi apa ini pemicunya, apakah psikosis, akan ada yang bisa, apakah dia ada halusinasi atau sudah ada stres atau depresi berkelanjutan, itu belum bisa dipastikan.
Jadi artinya asumsi pasti ke arah sana, ke arah gangguan jiwa.
Tapi untuk menegakkan diagnosanya hanya yang memeriksa yang bisa.
Tetapi dari secara
Umum ada tidak kasus-kasus yang terjadi seperti ini?
Misalnya dia adalah seorang ibu, kemudian dia melakukan hal yang sangat keji.
Saya mohon maaf sekali menggunakan kata mutilasi ini kepada anaknya sendiri begitu.
Apa yang secara umum terjadi begitu dari yang Anda pelajari, Bu Elizabeth?
Kasus ini memang artinya tentunya pasti jarang dalam artian memang secara statistik pasti kasuistik ya.
Karena ini kan tindakan yang dalam arti kata pembunuhan terhadap anak.
Dan juga ada faktor.
Ada kekejian di sini.
Kembali lagi agak sulit dikarenakan kita tidak melakukan pemeriksaan.
Bisa saja kita mempunyai beberapa asumsi.
Misalnya ya dalam keadaan stres berat, stres akut, depresi yang bisa ada agresinya.
Biasanya kalau misalnya saya atau tim-tim psikolog lain yang memang menangani.
Pasti kita akan mencari data.
Data dalam artian selain data wawancara, data grafis dan sebagainya.
Kita juga mencari data bagaimana pola asuh ibu.
Ini terhadap misalnya anak pertama.
Ini kan anak kedua ya.
Berarti ada anak pertama.
Apakah dari dulu anak pertama suka dipukul?
Sudahkah ada tindak kekerasan?
Dan bagaimana pola hubungan dengan suaminya.
Apakah ibu ini juga korban kekerasan kah?
Atau memang suka bicara sendiri, suka berhalusinasi.
Itu biasanya harus diwawancara untuk bisa mendapatkan suatu menegakkan diagnosa yang
Oh, ini benar gangguan jiwa yang organik.
Memang dalam artian psikosis berat.
Bukan juga dikarenakan faktor luar, tapi juga ada genetik yang terlibat di dalamnya.
Oh, jadi selain Anda sebutkan tadi kemungkinan ada faktor latar belakang keluarga.
Misalnya hubungan dengan suami, lalu pola asuh terhadap anak.
Misalnya kondisi perekonomian keluarga yang mempengaruhi tingkat stres.
Misalnya seperti itu.
Ada juga yang memang dari faktor bawaan dirinya sendiri begitu.
Kita sebut iya bawaan diri.
Jadi kalau di luar negeri ada empat macam.
Misalnya hukuman yang dijatuhkan.
Pertama, bersalah begitu kan ya.
Ada yang namanya bersalah tapi mentally ill.
Bersalah namun gangguan mentally ill itu disebut.
Ada gangguan jiwa.
Tapi gangguan jiwanya masih dipikir dikarenakan dia masih bertanggung jawab dirinya.
Tapi ada di luar negeri yang dikatakan tidak bersalah.
Karena alasan insanity. Jadi ada dua kata nih, mentally ill, insanity. mentally ill dan insanity. Nah, di Indonesia ini suka rancu dan dianggap gangguan jiwa Jadi satu.
Gangguan jiwa, ternyata ada mentally ill, ada juga psikosis berat gitu yang memang dia memang ada masalah di
Di otaknya gitu, yang membuat tidak bisa membedakan antara realitas dan halusinasi.
Itu perlu ada identifikasi yang jelas biasanya. Ini beneran insanity, bisakah dia bertanggungjawabkan?
Atau memang dia harus bertanggung jawab. Jadi itu perbedaannya dua itu. Saya mencoba berpikir.
Sederhana ya, mungkin bisa dikoreksi begitu Bu Elizabeth. Ketika orang akan melakukan pembunuhan.
Atau mutilasi misalnya, paling tidak dia akan harus mengambil pisau dulu. Tidak mungkin akan dibawa ke
Mana-mana kan pisau. Nah, ketika dalam seberapa panjang sih orang dalam kondisi yang kemudian
Tidak sadar misalnya dalam kondisi yang menjadi orang lain atau mungkin saat itu sedang berpikir.
Sedang tidak sadar begitu. Paham. Bagaimana?
Di situ kalau ada psikosis atau halusinasi, dia merasa

Dilihat itu mungkin bukan anak begitu ya. Dia mungkin merasa melihatnya itu sapi begitu kan ya.
Berarti artinya dia ada masalah gangguan dalam kesadaran. Di situ kesadarannya. Yang saya maksud.
Jadi bukan kesadaran. Dia masih ingat, dia bicara, bisa jadi bilang, iya saya ambil pisaunya karena.
Ini kejadian serupa terhadap aparat kepolisian yang belum lama terjadi dan saya rasa Anda pernah dengar.
Yang memutilasi anaknya juga, dua.
Tapi dia ada gangguan kejiwaan.
Akut, di mana dia.
Sadar saya mengambil pisau, tapi saat itu.
Ada bisikan, ada.
Suara dan sebagainya begitu.
Ya kan berarti ada halusinasi terlibat.
Atau memang juga dalam keadaan.
Ini memang ranahnya itu dalam artian.
Kurang jelas, tapi saya.
Begitu cara kita membedakannya.
Sadar pasti sadar.
Ya. Tetapi ada.
Faktor halusinasi tadi begitu ya?
Adakah faktor halusinasi?
Atau pemahaman waham.
Bahwa ketika dia melakukan ini.
Dia akan mungkin masuk.
Surga atau bagaimana. Jadi itu perlu dilihat.
Itu tingkat psikosisnya seperti
Apa yang seperti saya katakan, tapi di Indonesia.
Memang masih belum jelas begitu.
Sama yang disebut insanity.
Baik, tapi artinya.
Apakah halusinasi itu?
Ada tingkat-tingkatnya, misalnya bisa sepanjang
Berhalusinasi seperti itu.
Bisa muncul dan aktif kapan saja.
Contohnya, anak yang usianya.
Yang usianya 20-an tahun ya.
Seumur hidup dari 0 sampai
enam belas tahun ini anak yang baik sekali
gak bermasalah tapi begitu delapan belas sembilan belas
18-19 tahun ini mulai aktif dia.
Mulai aktif, ya, mulai meracau.
Sendiri ada satu momen.
Yang membuat dia depresi, tapi.
Langsung psikosisnya keluar semua.
Dan itu sekarang sudah diamankan misalnya di.
Sanatorium atau di.
Rumah sakit jiwa begitu dan harus.
Mendapatkan pengobatan setiap saat.
Nah itu artinya memang.
Membahayakan karena tidak bisa.
Membedakan realita dan halusinasi.
Nah, ini kalau golongan.
Psikosis, saya hanya berbicara, tapi saya
Tidak mengatakan bahwa pelaku.
Kita berbicara.
Baik, kita hanya bicara soal apa.
Yang mungkin terjadi begitu ya, Bu Elizabeth.
Jadi ketika tim.
CNN Indonesia mencoba menelusuri.
Di tempat kejadian begitu.
Meminta pernyataan sejumlah tetangga.
Berinisial M ini sebenarnya.
Normal-normal saja penampilannya. Berbicara.
Juga dengan para tetangga lain.
Cukup akrab dan lain sebagainya begitu.
Apakah memang ada ciri ciri
Yang seperti itu juga atau mereka.
Orang yang karakter yang.
Anda gambarkan tadi itu biasanya.
Suka menyendiri dan lain sebagainya.
Jarang sih, biasanya memang dilihat itu.
Kalau orang yang tidak memiliki.
Bisa membedakan realitas sama halusinasi.
Pastinya kalau bicara itu.
Meracau. Meracau artinya kita bicara.
Ada bicara C. Tapi.
Data ini baru saya dapatkan.
Bisa gitu berinteraksi dengan.
Sama. Nah, berarti kan ini.
Menumbangkan kita punya asumsi.
Bisa jadi arahnya mentally ill.
Jadi artinya tetap bersalah.
Tetap bertanggung jawab terhadap.
Katakanlah ini kan sudah berkeluarga, Bu.
Tentu saja begitu ya dengan suaminya.
Gejala-gejala apa sih sebenarnya?
Yang bisa diketahui.
Oleh misalnya pasangan hidupnya.
Atau orang orang yang tentu saja kan ini ingin.
Menolong juga kan, bukan kemudian.
Itu apa gambaran yang bisa digejala-gejala?
Yang bisa diketahui secara kasat mata.
Karena biasanya gangguan seperti ini.
Dideteksi sejak dini.
Ciri-ciri seperti apa?
Ciri-ciri misalnya ketika
Seseorang itu mempunyai perubahan.
Perilaku secara drastis.
Dari yang gembira tiba-tiba suka.
Di dalam kamar berbulan-bulan, ya kan.
Berat badan turun.
Dilihat banyak perubahan dari.
Yang fisik banyak.
Perubahan dari cara bicara.
Dan sulit sekali.
Berbicara atau beradaptasi.
Dengan individu ini.
Biasanya itu sudah indikasi.
Jangan menunggu terlalu lama.
Itu biasanya butuh support.
Dukungan dari lingkungan atau keluarga.
Terkecil itu atau teman-teman.
Kalau memang sudah tidak.
Sanggup lagi menghadapi.
Si individu ini biasanya langsung.
Dibawa saja kepada yang profesional.
Yaitu psikiater atau psikolog. Ya, baik.
Terima kasih atas penjelasannya Ibu Elizabeth Santosa.
Psikolog telah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia News Desk.